Para siswa ini mendatangi kantor Koramil 1111 Tarogong, Garut, Jawa Barat setiap pagi.
Mereka datang untuk menumpang belajar di markas TNI.
Di kantor Koramil, siswa bisa leluasa mengakses internet dari WiFi gratis.
Akibat keterbatasan, para siswa ini kerap kehabisan kuota internet untuk belajar.
Sementara ekonomi keluarga mengalami kesulitan di tengah pandemi COVID-19.
Fasilitas WiFi gratis di kantor Koramil dapat meringankan beban orang tua mereka untuk membeli paket data.
Suka kehabisan kuota nggak kadang-kadang?
Kalau belinya tiap hari atau berapa?
Tiap hari harus beli gitu. Iya. Nah, Tahu dari.
Selain menyediakan WiFi gratis, anggota TNI juga turut membantu siswa belajar.
Mereka menjelaskan materi yang tidak dipahami oleh para siswa.
Pemasangan WiFi gratis ini adalah untuk mendukung program pemerintah dalam pembelajaran daring.
pada saat belajar
Pandemi COVID-19.
Kodim 0611 Garut mewajibkan seluruh Koramil menyediakan WiFi gratis untuk siswa belajar daring.
Tim Liputan CNN Indonesia.